Kenapa berhenti, Bang?
Ini motor teman saya.
Kenapa dia di sini ya?
Tadi dia bawa penumpang.
Dibegal nih, Bang.
Kita cari aja, Bang, ya.
Sekarang suling sakti Nagraj sudah hilang.
Dan dia sudah tidak punya bubuk tulang kobra juga.
Ini kesempatan emas buat aku.
Untuk bunuh mereka semua.
Sebelum Nagraj cari cara lain untuk menghalangiku.
Lu udah denger belum?
Katanya di kampung sebelah.
Itu ada orang meninggal.
Ini tuh udah zamannya internet.
Ama siluman ular masih percaya.
Itu ada bekas gigitannya.
Orang kampung sebelah yang ngeliat.
Emang lu udah pernah lihat?
Wujudnya siluman ular.
Wujud siluman ular itu.
Dạ không sợ.
Boleh anterin saya ke kampung sebelah, Bang?
Kok malam gini, Neng?
Saya dari luar kota, Bang.
Emang malam-malam gini ke kampung sebelah?
Saudara saya ada yang meninggal.
Karena dipatuk siluman ular.
Makanya saya pakai baju hitam begini.
Sekalian mau ngelayat.
Udah, Sa, jangan, Sa.
Jangan tahu.
Gue buka.
Ah, gak cayan banget sih sama orang tua lu.
Saya takut, Bang.
Kita itu lewat jalan botong.
Kan biar cepet nyampe.
Mana ada siluman ular kan?
Sama cerita gituan aja masih percaya sih.
Mana ada siluman ular?
Nggak ada, Neng, yang nama siluman ular.
Neng mah ada-ada aja.
Nggak takut sama siluman ular.
Kayak gituan tuh cuma buat bikin.
Neng mah ah, bisa aja.
Jangan bunuh saya.
Kenapa berhenti, Bang?
Ini motor teman saya.
Kenapa dia di sini ya?
Tadi dia bawa penumpang.
Jangan-jangan dibegal nih, Bang.
Kita cari aja, Bang, ya.
Lu di mana, Sal?
Ini teman saya, Bang.
Kayaknya udah meninggal deh, Bang.
Bekas gigitan ular tuh, Bang.
Dia
aku yang duduk diri kan
gita orang yang bernyata
tarik elok ataqueh
Sekarang.
kita tak tahu tak akan menyedihkannya sampaiet bahwa ada perang
terima kasih pak

Pak.
Dewi akan berusaha terus untuk cari tahu.
Siapa sebetulnya siluman ular?
Yang mau mencoba mencelakakan keluarganya Wisnu, Pak.
Bapak selama ini udah besarin Dewi.
Dan Bapak selalu jagain Dewi.
Kok badan kamu hangat begini?
Udah, kamu istirahat ya.
Ini biar Bapak yang lanjutin.
Pak Nagras mau pulang ke India.
Aku akan menghadap Guruma.
Untuk mendapatkan petunjuk.
Menghadapi siluman-siluman ular itu.
Kalau Pak Nagras pergi.
Siapa yang jagain keluarga saya?
Aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Berapa lama Anda ke India?
Sekitar satu minggu.
Tapi kalian tenang.
Aku sudah menyiapkan seseorang.
Untuk melindungi kalian.
Ketakutan.
Erin takut tinggal di rumah ini, Erin takut.
Tapi dengan syarat, kamu harus selalu menghubungi mama ya.
Kalau mama telepon, kamu langsung jawab.
Mama tahu rumah ini memang gak aman.
Kamu hati-hati ya.
Dewinya ada, Pak?
Dewi sakit, Pak.
Ya ampun, Pak Asep.
Dewi badannya panas banget, Pak.
Kita bawa Dewi ke dokter ya.
Gak usah, gak usah.
Saya beliin obat buat Dewi ya, Pak.
ya udah saya permisi dulu sebentar ya
Dari tadi nggak kelihatan.
Aku boleh nggak nginep di rumah kamu?
Aku takut banget, Za, ke mana pun aku pergi.
Gak di rumah, gak di kampus.
Siluman ular itu selalu cari kesempatan untuk membunuh aku.
Waktu kamu nyelamatin aku dari ular itu.
Ya aku juga gak enak sih.
Tapi aku paranoid banget.
Aku nggak tahu aku harus ke mana untuk ngerasa aman.
Dan aku yakin kamu cowok baik-baik kok.
Makasih banget ya.
Kamu tidak tahu.
Kalau aku dan Putri Sinta siluman ular.
setelah aku sosok
Aku